Kakang tidak akan pernah meninggalkanku.
Aku tidak akan pernah meninggalkanmu.
Petaka Kuncung Hideung.
Syukurlah, Resi Guru.
Sebagian keonaran di muka bumi ini.
Atas bantuan Resi Guru.
Mudah-mudahan Sang Dewata Agung.
Selalu memberikan yang terbaik.
Di mana Resi Kuncung Hitam?
Kembali ke tempat asalnya.
kenapa kalian kemana amir
Alhamdulillahirabbil alamin.
Syukurlah.
Kenapa kau tidak melawan?
Keluarkan tenaga dalammu, Junti.
Apa yang terjadi pada Junti?
Apa yang terjadi denganmu?
Kenapa tenaga dalammu musnah?
Berdebah siapa yang berani melakukan ini padamu.
Apa yang terjadi denganmu, Junti?
Kenapa mulutmu tidak bisa bicara?
Sebutkan siapa dia?
Cepat sebutkan siapa orangnya.
apa yang terjadi denganmu junti

Kakang tidak akan pernah meninggalkanku.
Aku berjanji, Nimas.
Aku tidak akan pernah meninggalkanmu.
Jangan tinggalin aku.
Wajahnya benar-benar mengingatkanku pada mendiang suamiku.
Ada keperluan apa kau datang kemari?
Aku datang kemari.
Aku membawa seseorang.
Aku butuh pengobatan darimu.
dia adalah kekasihku
nama rara santai
Dia adalah kekasihku.
Namanya Rara Santang.
Kenapa aku merasa kecemburuan yang aneh?
Alangkah beruntungnya kau mendapatkan cinta dari laki-laki ini.
Aku mohon kepadamu.
Kenapa?
kita hubungi para minister itu

Aku.
Aku.

Aku
aku menerawi atau yang lain
aku mau ke rumah.
Berhati-hatilah. Ada kemungkinan dia bisa menyerang tiba-tiba.
Ardalepa, ibumu sudah dimakamkan dengan layak. Itu sudah sesuai dengan permintaan.
Aku sendirilah yang sudah menguburkannya.